Mas, Mas, kita lihat-lihat ke sini yuk.
Lagian anak kita kan perempuan.
Ya udah terserah kamu aja.
Kamu kok jawabannya kayak gitu sih, Mas?
Kamu gak mau nemenin aku lihat-lihat perlengkapan buat bayi kita?
Aku lagi pusing mikirin pekerjaan.
Aduh, udah deh.
Mikirin pekerjaan tuh ntar-ntar aja.
Sekarang yang penting kamu fokus dulu buat bayi kita.
Aku nggak jadi deh lihat-lihat di sini.
Kita pergi aja yuk.
Kamu dibikin bingung aja sih.
Yaudah deh, yuk, yuk.
Aku capek ngikutin mau kamu terus.
Kamu selalu berubah-ubah.
Aku tuh punya karyawan.
Aku harus meeting di kantor.
Sebaiknya kamu pulang naik taksi aja.
Atau suruh Mama jemput kamu?
Kamu tenang dulu.
Jangan marah-marah kayak gitu.
Kamu masih pengen kan janin itu selamat?
Aku membutuhkan uang.
Dan sekarang aku membutuhkannya dalam jumlah yang besar.
Untuk bangun bisnis baruku.
Semua uang aku udah aku kasih ke kamu.
Aku nggak megang sama sekali sekarang.
Dia pasti bisa memenuhi permintaan kamu.
Yang aku lihat, dia peduli sama kamu.
Bukan hanya peduli sama istrinya.
Oke, nggak apa-apa.
Tapi yang jelas,
Kalau kamu nggak bisa mewujudkan permintaan aku,
Aku akan beberkan semua kebohongan kamu.
Dan aku akan bilang semuanya kepada mereka.
hai itu bapak

saya juga punya kerja

Aku.
Tahu kamu.
aku akan scared

Aku tahu aku memang beda sama Dini.
Seenggaknya kamu bertanggung jawab sama anak yang ada di dalam kandungan aku.
Biar bagaimanapun juga dia tetap anak kamu, Mas.
Aku soalnya lagi pusing sama kerjaan.
Banyak sekali yang harus aku pikirin.
Aku tahu kamu sibuk.
Aku mau belanja semua keperluan bayi ini sendiri.
Termasuk renovasi kamar dan ke dokter.
Kamu butuh perlengkapan sebanyak itu. Makasih ya, Mas.